Berita selanjutnya, Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI mengecam aksi kekerasan terhadap anak yang dilakukan oleh seorang pria di tempat bermain anak di pusat perbelanjaan di wilayah Jakarta Utara.
Video aksi kekerasan itu terekam di kamera pengawas dan menjadi viral di media sosial.
Sabtu pagi, KPAI mendapatkan laporan terkait video tindak kekerasan yang dilakukan oleh seorang pria terhadap seorang anak.
Aksi ini terjadi di tempat bermain anak di sebuah pusat perbelanjaan di Jakarta Utara.
KPAI prihatin dan mengecam tindakan terhadap bocah berusia 7 tahun ini.
Pelaku dinilai melanggar Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 Pasal 76 tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Jika ini kemudian ada unsur pidananya, kami akan menindaklanjuti untuk kemudian meminta orang tua lapor kepada polisi.
Bapak ini kan berargumen bahwa dia melakukan tindak kekerasan ini karena anaknya tersenggol oleh anak orang lain yang kemudian sedang bermain ayunan.
Di sini sebenarnya ada kelalaian orang tua di dalam mengawasi dan menjaga anaknya di ruang publik.
Lihat nih, lihat. Muka Bapak, ini muka istri Bapak. Lihat. Lihat nih anakku.
Sebelumnya, beredar video cekcok mulut antara orang tua korban dan pelaku pasca insiden kekerasan terhadap seorang anak di sebuah pusat perbelanjaan.
Peristiwa bermula saat korban yang sedang bermain ayunan menyenggol anak pelaku yang sedang berlari hingga terjatuh.
Melihat anaknya terjatuh, pelaku langsung menendang korban hingga mengalami luka memar di bagian punggung belakang.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.